Jebak Fadil.
Edo, tolong dengerin dulu penjelasan aku. Cukup, Mila. Kamu nggak dengar.
Apa kata petugas itu? Surat itu asli dan
Hasil tes DNA itu 99%
Saya pasti benar.
Apa lagi sih? Edo, aku emang nggak bisa ngasih alasan apa lagi sama kamu. Tapi kamu perlu tahu, aku sama Kak Fadil nggak pernah melakukan apa pun. Aku cinta sama kamu. Aku nggak cinta sama Kak Fadil.
Kamu cinta sama aku. Bukan berarti kamu nggak bisa selingkuh sama Fadil, kan? Aku nggak pernah berpikir untuk melakukan hal itu, Dok. Tuhan yang tahu, Tuhan tahu kebenarannya, Dok. Oke.
Dia nggak ngizinin aku untuk menikah wanita brengsek kayak kamu. Masya Allah, Edo. Kamu lihat ini. Kamu
Lihat cincin ini. Aku tuh udah ngebayangin.
Bayangin, Mil. Cincin ini aku
Dan aku jadi
Mau tahu nggak? Mendingan.
Edo, enggak. Edo, tolong jangan tinggalin.
Edo, kamu harus dengerin aku dulu, Edo.
Edo, aku ngerti.

Mau lo apa sih? Hah? Gua mau
lo pikir gue gak tahu apa yang pengen kepikiran lo
Ulang. Iya, tes ulang.
Karena gue yakin tes DNA itu salah.

Gue sekali bilang nggak mau, nggak mau ah. Lu pikir gue nggak tahu apa yang dalam pikiran lu? Lu minta gue tes ulang lagi karena lu tahu kan hasilnya. Lu pengen nipu gue lagi kan? Lu tuh pengecut tau gak, banci tau gak lu? Enggak, Do. Gue nggak bisa mengubah apa-apa.
Itu tuh ngapain gue tas ular?
Kan lu pengen ngubah hasilnya kan?
Karena lu udah tahu hasil tes pertamanya.
Dan gak ada bisa ngubah itu diri aja.
Anak dalam kandungan Kamila itu anak lo.
Dan lu ngaku, lu pernah tidur sama Kamila.
Gue sama sekali nggak pernah ngelakuin itu.
Gak pernah, Do.
Masih aja bohong ya?
Dasar bajingan lu!
Lu jangan pernah bohong di depan gua lagi.
Karena gue udah gak pernah percaya.
Apa yang keluar dari mulut lo dan mulut Kamila?
Gue belum bunuh lo.
Digeruskan.
Sekali lagi gue liat lu di depan gue.
Dasar semua penipu.
Mereka sudah menjerumuskan Edo.
Bagian mana yang mau dipalsukan?
Saya mau kamu mengubah hasilnya kalau.
Jadi Fadil. Ternyata Fadil.
dasar mereka memblengken
Setelah kejadian ini, jangan pernah kamu temui Edo lagi.
Karena saya tidak akan pernah membiarkannya.
Baju seindah ini tidak pantas dipakai oleh perempuan sekotor kamu.

Fadil. Kecewa sama kamu.
Kamu bilang masalah kamu dengan Kamila sudah selesai.
Kamu bohongi Papa.
Kamu bohongi kita semua. Tega-teganya.
Kamu tidak mau mengakui anak yang dikandung Kamila sebagai anak.
Kamu. Dan yang lebih mengecewakan.
Kamu begitu mudah melempar tanggung jawab itu kepada Edo.
Kecewa sekali sama
Papa nggak boleh pukul Fadil.
Biar Papa ajarin anak pengecut ini.
Nggak boleh pukul Fadil.
Karena Fadil itu nggak salah, Pak.
Nggak salah bagaimana?
Dia ini sudah membohongi mama, membohongi papa, membohongi kita semua.
Nggak boleh marah sama Fadil.
Kalaupun Papa mau caci maki.
Bukan Fadil orangnya.
Tapi perempuan itu.
Gara-gara perempuan itu kita semua seperti ini, Pak.
Gara-gara perempuan itu semuanya terjadi.
Dan Mama yakin dia pasti menjebak Fadil.
Dia pantas mendapatkan ini semua.

Kalaupun anak yang dikandung kamu itu anaknya Fadil.
Sampai kapan pun saya tidak akan pernah.
Restui kamu. Dasar kamu.
Perempuan hina kamu, perempuan jahat.
Berbuat licik.
Perbuatan ini melukai hati ibu kamu.
Kalau ibu kamu kena serangan jantung karena tidak kuat menerima semua ini.
Kamu senang? Itu mau kamu?
Ma, cukup, Ma.
Berhenti menyalahkan orang lain.
Biar bagaimanapun ini bukan kesalahan Kamila aja, Ma.
Ini kesalahan anak kita juga.
Kenapa Papa salahin Fadil? Ya.
Karena dia adalah biang dari permasalahan semua ini.
Kamu jangan pernah menampakkan wajah kamu.
Di depan papa dan mama lagi.
Karena Papa sudah tidak peduli sama kamu.
Papa sangat malu punya anak seperti kamu. Enggak, Pa.
Lepas.
Masuk. Masuk, Pak. Masuk. Pak.
Ma, biar Fadil jelasin semuanya, Ma.
Ma, tutup. Semua cuma salah paham.
Tutup kacanya, Bang.
Pak, ini cuma salah paham.
Dengan tes DNA, lu nggak perlu ragu.
Siapa ayah dari bayi di kandungan Kamila.
Dok, gimana hasilnya?
Brengsek lo, Fadil! Brengsek lo, Kamila!
Semua itu penjahat, tau nggak? Semuanya penjahat!